Oh, Mbak Ranti di ruang VIP. Dia lagi ngelayanin tamu. Ruang VIP di mana ya, Mbak?
Di sebelah sana.
Kok lucu banget?
Tapi nggak apa-apa deh.
Gue mau ngomong sesuatu yang penting sama lo.
Gue berubah pikiran.
Gue mau perusahaan rekaman itu memproduksi lagu gue, Con.
Nah, lu gitu dong.
Itu baru namanya Gilang yang gue kenal.
Akhirnya kesampaian juga.
Gue tuh pengen punya temen yang bener-bener jadi bintang.
Kalau Lia suka banget.
Aku akan
Produksi lagu ini khusus buat dia.
Biar dia bisa dengerin lagu ini terus.
Jadi pencipta lagu itu sudah setuju lagunya dirilis?
Dia tidak bisa menyanyikannya.
Karena suatu alasan, Pak.
Jangan pernah kau coba untuk.
Itu nggak masalah.
Kita bisa bikin kompetisi untuk mencari penyanyi lagu itu.
Selain menjadi ajang promosi,
Kompetisi ini bisa mencari bakat-bakat baru untuk album kita yang lain.
Saya mau ini segera dilaksanakan.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Mas nggak bisa terus paksa saya untuk menemui Mas dengan cara seperti ini.
Tapi aku terpaksa.
Kalau tidak dengan cara ini, pasti kamu menolak aku, kan?
Pasti kamu nggak mau ketemu sama aku, kan?
Karena nggak ada gunanya lagi kita ketemu, Mas.
Semua tuh udah berubah.
Hubungan kita tuh udah gak ada.
Udah gak ada artinya lagi sekarang.
Udah nggak ada lagi yang perlu dibicarakan.
Ranti, mungkin buat kamu sudah, tapi buat aku belum.
Aku masih belum bisa melupakanmu, Ran. Eh, Mbak, Mbak. Iya. Numpang tanya.
Namanya Ranti, dia kerja.
Izinkan aku menyentuhmu sebentar saja.
VIP.
Eh, Dek, ngapain di sini? Keluar.
Enggak, saya cuma mau ngasih somai nih buat ibu saya.
Sini, biar saya aja yang sampaikan.
Oh, yaudah Mas.
Nggak boleh.
Ya?
Kalau kamu tahu.
Aku gak pernah berhenti mencintai kamu.
Rupanya dia masih datang kemari.
Apa kata saya? Kenapa kamu masih menemui suami saya?
Tidak seperti yang Ibu pikir.
Cincin ini pasti dari suami saya.
Kalau kamu masih menganggap saya main-main dengan kata-kata saya kemarin.
Kamu salah besar.
Aku lihat kamu mendekati suamiku.
Aku akan buat kamu hidup sengsara dan sangat menderita.
Aku nggak boleh bertindak gegabah.
Lebih baik Mas Yos tidak tahu.
Kalau aku melihat wanita bernama Ranti itu.
Memiliki cincin yang sama dengan cincinnya.